Ya udah, aku tunggu di rumah ya.
Iya, nanti saya jemput Neng Ani ke rumah.
Iya Beb, nanti Mas Pur ke situ.
Babe munculnya tiba-tiba.
Saya nggak tahu, Be.
Biar orang tahu kalau lo mau lewat.
Jangan cuma jadi pajangan aja tuh klakson.
Eh, main kabur aja lo.
Gue heran sama Tisna.
Dia mendadak berubah.
Gak marah lagi.
Malah dia nyuruh gue jalan sama Rika.
Ya kagak semua orang, Pur, kayak lu.
Dah, lupain aja.
Bang, ojek, Bang.
Dua, Bang, ya.
Tapi bisa kan sepedanya saya bawa?
Kasih motor lu dah, lo mau gua.
Bapak jalan duluan ya.
Ntar saya ikutin dari belakang.
Saya mau jemput Neng Aninya.
Aninya kagak ada.
Oh, nggak ada.
Neng Aninya adanya.
Kalau direpotin pelanggan yang cantik camper nikmah.
Biar saya cepat dapat berkah.
Lu kenal mereka?
Gue baru lihat.
Tapi bukan penipu kan?
Ya mana gue tahu.
Kalau dari mukanya sih kayaknya bukan penipu.
Ya elah, Pur.
Zaman sekarang yang keren juga banyak yang suka nipu.
Lu jangan gitu dong.
Mau diantar sampai kantor?

Kan saya juga pernah nganterin Neng Ani ke kantor.
Iya, tapi kesian kalau keseringan.
Saya nggak maksa, cuma kalau boleh aja.
Jangan ah.

Sampai depan kantor Neng Ani aja ya.

Pur, kenapa kalian boncengan begitu?
Motornya sipur disewa penumpang.
Lo ketemu nyanyi si Udin.
Terus dia ngomong apa?
Saya jalan dulu.
Ih, Mas Pur.
Dadah, Mas.
Pur.
Pur, pantesan aja lu disuruh deketin Rika.
Tuh si Tisna lagi ngebet si Ani.
Udah nggak usah dibahas. Motor gua gimana?
Ah, elah. Ketinggalan jauh nih. Gara-gara ngobrol sama si Tisna sih.
Waduh, motor gue gimana ini?
Ya kalau hilang lapor polisi aja.
Kagak, kali-kali aja kejadian.
Udah gebetan diambil temen, motor diambil orang.
Kagak usah mewek.
Muka lo kalau memek kagak enak.
Belum tentu motor lo hilang.
Bapak dari mana sih muter-muter nyariin?
Kenapa balik lagi?
Orang yang saya tuju nggak ada.
Oh, terus gimana?
Yaudah, kita balik lagi aja ke depan.
Oh, motor lo ada.
Mikir lu aneh-aneh sih.
Alhamdulillah ya Allah.
Pur, kamu kenapa mukanya asem begitu?
Gak usah ngeledek lu.
Beneran, kamu ngaca aja di spion.
Tuh kan, beneran asem.
Neng Ani nggak kerja?
bisa gak kamu tanya
Halo.
Hanya Mas Pur.
Ya udah, aku tunggu di rumah ya.
Iya, nanti saya jemput Neng Ani ke rumah.
Iya Beb, nanti Mas Pur ke situ.
Ya udah, Neng Ani sayang.
Iya, pabrikannya Mas Pur.
Nanti Mas Pur ke situ ya.
Jak, kamu tahu nggak?
Tempat bakso yang paling enak di sini.
Neng Ani minta antar makan bakso. Ada di dalam di gang 27.
Saya jalan dulu ya.
Gue mau jalan sama Rika.
Gua teriak-teriak salam.
Nggak taunya lo di luar.
Abis beli minyak di warung.
Kagak sekalian lo beli gula sama kopi.
Gula sama kopi masih ada, Be.
Kebetulan kalau masih ada.
Emang kenapa kalau masih ada, Be?
100 buat lo.
Kalau nggak dipanggil, Neng Aninya nggak keluar, Bang.
Eh, lo ngeledek gua.
Nggak ada apa-apa kok.
Aku jalan dulu.
Jadi jalan kan?